Sementara itu, Saudara, Indonesia Police Watch meminta polisi mengaudit tim penyidik kasus pembunuhan Vina dan Eki yang bertugas pada 2016 lalu.
IPW menduga ada ketidakprofesionalan penyidik dalam mengusut kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina.
Terutama IPW menyoroti minimnya informasi identitas DPO yang dirilis 8 tahun silam.
Padahal seharusnya penetapan DPO dilakukan setelah polisi memastikan subjek hukumnya.
Selain itu, polisi harus bisa menjelaskan alasan mengapa ada perubahan jumlah DPO dari 3 menjadi 1.